Hampir 10.000 pegawai negeri DKI Jakarta mangkir kerja saat aksi unjuk rasa 4 November lalu.
PLT Gubernur DKI Jakarta Sumarsono menyatakan akan ada sanksi bagi pegawai yang bolos tanpa alasan yang jelas.
Kedua, lalu dia memiliki definisi sendiri.
Dempang 4 akan demo ratusan ribu sehingga transport sulit pada hari Jumat.
Pemerintah Provinsi DKI tidak boleh membawa kendaraan toh, ah sekalian tidak masuk saja.
Mungkin bisa juga seperti itu, kita nggak tahu definisinya.
Yang jelas mereka yang nggak masuk, bolos yang bisa saya izinkan kalau mereka sakit dilengkapi dengan surat izin.
Yang lain-lain tidak saya tolerir.